Kita akan berdiskusi mengenai banjir yang terjadi di beberapa daerah di tanah air.
Melalui sambungan telepon kita sudah terhubung dengan Kepala Bagian Hubungan Masyarakat BMKG,
Bapak Hari Tirto Jatmiko. Selamat malam, Pak Hari.
Selamat malam, Mas Budi.
Pak Hari, boleh dijelaskan bagaimana BMKG melihat fenomena banjir yang terjadi di banyak sekali tempat di tanah air ini.
Apakah sudah terprediksi atau bagaimana perspektif Anda, Pak?
Iya, terima kasih Mas Budi. Terkait prediksi banjir di beberapa lokasi, memang sudah terprediksi. Terprediksi sebelum.
Jadi kalau tadi dibilang Aceh, sesuai prediksi bulanan kami di bulan November.
Memang wilayah Aceh itu masuk kategori.
Menengah sampai tinggi, yaitu wilayah Aceh Barat dan beberapa tempat di Aceh.
Kalau kita bicara banjirop, maka banjir rob yang terjadi saat ini.
Memang fase pasang air laut maksimumnya lebih didominasi di pantai pesisir.
Atau pesisir wilayah utara Jawa.
Dalam hal ini Tanjung Priok, terus Semarang.
Kalau pantai selatannya kita punya catatan di Cilacap.
Untuk pasang air laut maksimum sendiri.
Untuk pasang air laut maksimum sendiri.
Itu untuk wilayah Tanjung Priok.
Dan Tanjung Mas atau pantai utara Jawa Tengah dan pantai utara Jakarta.
Itu sekitar 1,0 sampai 1,1. Oke.
Dan waktunya dini hari.
Jadi antara jam 10 sampai jam 4 pagi.
Seperti itu, Mas Budi.
Ini berlaku umum ya Pak, kecuali apa namanya terkhususnya banjir-banjirop yang ada di pesisir utara Pulau Jawa itu Pak ya, berlaku umum.
Bahwa ini akan terjadi setiap.
Malam hingga dini hari gitu, Pak Heri?
Memang secara umum seperti itu.
Tiap daerah waktunya yang berbeda.
Untuk wilayah Cilacap atau pantai selatan.
Itu dimulai jam 6 sore.
Terus nanti sampai dini hari.
Terus nanti siang hari juga ada.
Cuma yang maksimumnya.
Antara jam 6 sore sampai dini hari.
Dini harinya sekitar.
Untuk pantai utara Jakarta.
Itu dimulai dari jam 10 sampai jam 11 malam.
Kalau berdasarkan info data dan informasi yang dari kami peroleh dari Pushidros.
Itu antara tanggal 23 sampai tanggal 30 itu periodenya.
Periode pasang air laut maksimum.
Untuk wilayah pantai utara.
Itu periodenya di 23 sampai 25.
Sementara untuk wilayah pantai selatan.
Antara 24 sampai
Pak Hari, yang terjadi juga ada di Sulawesi, Pak.
Di Sulawesi Tengah.
Tepatnya di Donggala.
Ada analisa apa terkait ini, Pak?
Apakah ada hubungan dengan ekses?
Dari gempa bumi beberapa waktu yang lalu gitu, Pak?
Kalau dikaitkan dengan gempa tidak ada kaitannya.
Rob atau pasang surut air laut maksimum.
Itu berkaitan fenomena astronomi.
Yaitu bulan baru atau bulan purnama.
Apabila periode itu bulan baru.
Maka terjadi pasang air laut maksimum.
Dan sebaliknya juga sama dengan bulan purnama.
Menghitungnya plus minus 3 hari sebelum.
Dan sesudah fase itu.
Jadi ini sama sekali tidak ada kaitannya.
Dengan adanya gempa seperti itu.
Pak Hari, ini menjelang bulan Desember.
Apa prediksi dan analisa BMKG sendiri?
Terkait dengan fenomena banjir-banjir ini, Pak.
Mungkin apa yang perlu diketahui oleh.
Otoritas terkait, terutama masyarakat juga, Pak?
Baik, Mas Budi.
Sebentar lagi kita memasuki bulan Desember.
Terjadi peningkatan intensitas hujan.
Secara bulannya di bulan Desember, Januari, dan Februari.
Sehingga dimungkinkan potensi-potensi bencana hidrometeorologis.
Seperti banjir, genangan banjir.
Longsor maupun banjir bandang.
Pada saat periode tertentu.
Adanya gelombang tinggi.
Itu yang bisa berdampak.
Terutama yang berada di pesisir pantai.
Seperti itu, Mas Budi.
Untuk otoritas terkait, Pak.
Apakah langkah langkah mitigasi dalam beberapa bulan sebelumnya?
Sudah dikoordinasikan oleh BMKG.
Saran saran paling krusial, Pak.
Bagi otoritas, Pak?
BMKG tidak ada henti.
Intinya melakukan koordinasi.
Jauh sebelum bulan November dan Desember ini.
Jadi sejak bulan September dan Oktober.
Kita sudah melakukan koordinasi terus-menerus.
Jadi bersamaan dengan kita rilis.
Dengan perakiraan awal musim hujan.
Dan itu lebih intensif lagi.
Apabila kondisi di lapangan terjadi peningkatan.
Diintensifkan.
Dan sejauh ini.
Kami sudah berkoordinasi ke lembaga terkait.
Jadi kementerian lembaga.
Baik pemerintah daerah.
SAR dan sebagainya.
BNPB sebagai otoritas yang penanggulangan bencana yang di tingkat nasional.
Juga sudah berkoordinasi.
Kita berkoordinasi dengan Badan Geologi.
Kita PU, BPBD, dan semuanya.
Kita sudah melakukan persiapan itu semua.
Baik, mudah-mudahan dengan persiapan dan informasi.
Yang juga sudah diberikan jauh-jauh hari sebelumnya.
Bencana banjir ataupun tanah longsor.
Atau hal-hal yang tidak kita inginkan.
Terkait dengan masuknya kita ke puncak musim hujan ini.
Bisa diantisipasi dan dimitigasi.
Terima kasih sekali lagi.
Pak Hari Tirto Jatmiko.
Atas perbincangannya pada malam hari ini.